Saudara, calon wakil presiden yang juga wali kota Solo, Jawa Tengah, Gibran Rakabuming Raka,
Membantah isu dirinya berpeluang menjadi ketua umum Partai Golkar.
Menurut Gibran, Partai Golkar memiliki kader senior yang lebih pantas untuk memimpin.
Gibran mengaku belum mendengar isu ini dan memilih fokus bekerja sebagai wali kota.
Menurut Gibran, ada banyak nama potensial dan senior yang lebih layak memimpin Partai Golkar.
Sebelumnya, Saudara, peluang Gibran menjadi Ketua Umum Partai Golkar dilontarkan Direktur Eksekutif Indo Barometer M. Qodari.
Menurutnya, selain empat nama yang disebut seperti Bambang Soesatyo, Bahlil Lahadalia, Agus Gumiwang, dan juga Airlangga Hartarto,
Gibran paling mungkin untuk dipertimbangkan. Senior.